Dan inilah foto petinggi Mahkamah Agung yang juga para hakim agung saat menyamar dalam rangka sidak ke berbagai pengadilan di kawasan Jabodetabek 26 Januari lalu.
Foto ini dilansir dari laman detik.com.
Menurut Kepala Biro Hukum dan Humas Mahkamah Agung Ridwan Mansyur, penyamaran dilakukan para petinggi MA agar tidak dikenali oleh bawahannya.
Sidak memastikan tidak ada oknum pungli dan penyimpangan di lingkup pengadilan.
Namun hasilnya ada aparat pengadilan yang tertangkap tangan melanggar aturan.
Mereka pun diberi sanksi tegas.
Nah, kalau Anda lihat dengan seksama yang memakai kopiah putih dan sorban adalah Artijo Alkostar.
Ketua Kamar Pidana, sementara yang memakai kemeja putih dan bertopi adalah Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali.